Gempa kembali mengguncang Tuban, Jawa Timur dengan magnitudo 6.
Data BMKG menyebut gempa berpusat di 130 km timur laut Tuban.
Gempa berkedalaman 10 km terasa hingga ke beberapa wilayah seperti Semarang dan Jakarta.